Ketua Pelaksanaan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Doni Monardo mengatakan,
Pembukaan tempat ibadah termasuk untuk keperluan sholat Idul Fitri berjamaah.
Masih harus mempertimbangkan risiko bahaya akibat COVID-19 di setiap daerah.
Hal itu merupakan arahan dari Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dalam rapat terbatas evaluasi pelaksanaan PSBB.
Dalam rapat itu, Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyebut
Jika tak ada bahaya COVID yang mengancam.
Maka terbuka kemungkinan sholat berjamaah dilakukan.
Namun jika masih ada ancaman COVID-19,
Maka sholat Id berjamaah tak dilaksanakan pada Hari Raya Idul Fitri tahun ini.
Pembukaan tempat ibadah sangat tergantung dari keputusan pemerintah.
Yang berhubungan dengan apakah masih ada bahaya yang mengancam atau tidak.
Jadi Bapak Wapres menekankan bahwa.
Kalau bahaya atau ancaman itu sudah tidak ada,
Bisa saja sholat dilakukan.
Masih terdapat ancaman atau bahaya COVID.
Maka ibadah sholat Id berjamaah tentunya ini tidak dilakukan.
Sebelumnya usulan pembukaan tempat ibadah ini muncul.
Saat rapat kerja virtual Menteri Agama Fahrul Razi dengan Komisi 8 DPR pada hari Senin.
Fahrul menyampaikan usulan ini saat sejumlah anggota Komisi 8 menyinggung pelonggaran PSBB.
Namun, usulan pembukaan tempat ibadah ini masih dikaji.
Meski masih dalam pembahasan, menurut Fahrul,
Opsi relaksasi ini butuh pengawasan.
Kalau masalah misalnya relaksasi di bidang rumah ibadah.
Udah lama kita bahas itu.
Dan banyak sekali masukan yang terkait dengan itu.
Tapi dengan teman-teman Komisi 8 juga mendorongnya.
Kami tambah semangat untuk mengangkat lebih lanjut. Dengan tentu saja risikonya kita sama-sama mencoba mengawasinya dengan lebih baik dan memberikan pengertian lebih baik kepada semua yang terkait di tingkat bawah. Begitu ya. Dikutip dari detik.com,
Menanggapi usulan Menak, Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Bidang dakwah Cholil Nafis mengingatkan untuk tidak melakukan relaksasi dulu jika
Masih pandemi corona. Pemerintah harus terlebih dahulu memastikan wilayah mana saja yang masuk zona merah hingga hijau agar usulan relaksasi tempat ibadah.